Di mana keberadaan istana Dewi Samudra?
Seharusnya di sekitaran sini.
Pusaran air apa itu?
Kenapa begitu kuat?
Sekarang tolong bantu aku untuk.
Dewi Samudra dengan Raka Walang Sungsang. Sandika, Ayahanda.
Ampun Gusti Prabu. Waktu kita sangat terdesak. Kita harus
Apakah kalian berdua sudah siap?
Untuk mengucapkan janji suci pernikahan.
Kami sudah siap, Paman.
Kalau begitu kita akan mulai.
Ada apa ini?
Tampaknya dia belum juga mau menyerah.
Para tamu undangan yang terhormat.
Atas ketidaknyamanan di istanaku.
Tapi kalian tidak perlu khawatir.
Karena aku sudah mengatasi gangguan.
Aku tidak akan membiarkan.
Kau merusak hari bahagiaku.
Agar kita segera sampai.
Istana Dewi Samudra.
Ibunda.
Thank you.
Amin. Aduh. Paman aman, Paman Amin. Kamu mah jadi kabur hiji atuh. Woi. Ayo semuanya, ayo.
Izin melapor Gusti Prabu, ada penyusup di ruang tahanan.
Dan tahanan yang berhasil kabur.
Kalian membiarkan mereka kabur.
Mohon ampun Gusti Prabu, mereka sangat tangguh.
Kami berdua tidak sanggup untuk melawan mereka, Gusti.
Dasar prajurit tidak berguna.
Aku perintahkan kalian semua.
Untuk menangkap tahanan yang kabur.
Dan juga menangkap orang-orang yang sudah.
Cepat, jangan sampai lolos.
Baik, Gusti Prabu.
Kumpulkan semua prajurit.
Sandika Gusti Prabu.
Ini mah bukannya lancang.
Biar semuanya keadaan aman.
Biar Ki Aman sama Ki Amin aja.
Yang duluan ke depan ya.
Saya akan memeriksa gimana keadaannya.
Udah aman apa belum?
Nyeri meureun. Karena ilmu diajar silat atuh hati-hati.
Eh, kamu lihat-lihat.
Itu orangnya. Kamu yang harus lihat. Nggak ada yang misahin.
Itu bukan pusaran biasa.
Aku harus melihatnya lebih dekat.
Benar dugaanku. Itu adalah bukan pusaran biasa.
Terima kasih atas bantuannya.
Sepertinya kita harus segera ke istana Dewi Samudra sebelum terlambat, Gusti Prabu.
Benar sih, itulah tujuan.
Syekh Guru, apakah Syekh Guru sudah ke istana Dewi Samudra?
Hamba belum menemuinya.
Sepertinya istana Dewi Samudra ditutupi oleh ajian mantra Dewi Samudra, Raden.
Sekarang ikuti aku.
Aku tahu di mana kerajaan itu berada.